Empat partai baru berhasil lolos uji verifikasi faktual Komisi Pemilihan Umum dan resmi menjadi peserta pemilu 2024.
Berikut ulasan singkat keempat partai baru ini oleh koresponden kami Mumtazah Catra Diningrat.
Februari kemarin, KPU resmi menetapkan 14 partai politik sebagai peserta pemilu 2019.
Empat di antaranya adalah partai baru.
Pertama ada Partai Berkarya yang merupakan gabungan dari dua partai, yakni Partai Beringin Karya dan juga Partai Nasional Republik.
Dan ini logo Partai Berkarya.
Sekilas warna logonya mirip ya dengan logo partai yang sudah lebih dulu eksis.
Ya, bukan mirip, tapi logo ini kita ambil dari logo yang ada di sila ketiga Pancasila.
Oh, maaf ya Pak. Dan ini adalah Badarudin Andi Picunang, Sekjen Partai Berkarya.
Sebelumnya, Badar adalah kader Partai Golkar.
Ya, memang sejumlah elit di Partai Berkarya pernah aktif di Partai Beringin.
Maksud saya di Partai Golkar.
Di antaranya adalah Ketua Majelis Tinggi yang juga merupakan Ketua Dewan Pembina yang juga merupakan pendiri Partai Berkarya.
Hutomo Mandala Putra atau lebih dikenal dengan Tommy Soeharto.
Dan juga ada sejumlah nama-nama kader Partai Golkar di daerah yang turut bermigrasi ke Partai Berkarya.
Partai Berkarya resmi didaftarkan di Kementerian Hukum dan HAM sejak Oktober 2016 yang lalu.
Dan dipimpin oleh wanita ini.
Nama saya Neneng Atuti, Sarjana Hukum.
Jabatan saya sebagai Ketua Umum Partai Berkarya.
Dan saya sebelumnya sebagai Sekretaris Jenderal Partai Nasional Republik.
Lalu ada Partai Garuda atau Gerakan Perubahan Indonesia.
Nama partai ini hampir tidak pernah terdengarkan, namun mereka berhasil lolos uji verifikasi.
Partai Garuda terdaftar di Kemenkumham sejak 2015 yang lalu.
Dan dipimpin oleh Ketua Umum Ahmad Rida Sabana, seorang mantan kader Partai Gerindra.
Yang gagal melaju ke Senayan pada pemilu 2014 yang lalu.
Dan Ahmad Rida sendiri seorang pengusaha yang hingga saat ini masih aktif menjabat sebagai Presiden Direktur.
Di PT Citra Televisi Pendidikan Indonesia atau TPI.
Sedangkan sekjennya adalah Abdullah Mansuri yang juga merupakan Ketua Ikatan Pengusaha Pasar Tradisional Indonesia atau IKAPI.
Dan Partai Garuda saat ini fokus untuk menjaring
Suara Anak Muda Indonesia.
Selanjutnya ada partai yang sudah sering muncul di layar kaca melalui tayangan di sejumlah stasiun televisi swasta.
Mulai tahun 2015, Partai Persatuan Indonesia atau Partai Perindo.
Banyak yang tidak terkejut bahwa Partai Perindo akan sering muncul di sejumlah stasiun televisi swasta ini.
Karena pendiri partai ini juga merupakan seorang media tycoon.
Setelah gagal menjadi calon wakil presiden.
Mendampingi Wiranto dari Partai
dan menganggurkan kesehatan pendidikan indonesia

Untuk mengupgrade Perindo dari organisasi masyarakat menjadi partai politik pada tahun 2000.
Dan walaupun Hary Tanoe menduduki posisi tertinggi di Partai Perindo,
Namun ia memutuskan untuk memberikan suara dukungan partainya kepada Joko Widodo pada pemilu presiden 2019 mendatang.
Dan ini adalah Ahmad Rofiq.
Saya sebagai Sekjen Partai Perindo Persatuan Indonesia.
Terus sejak kapan Bang Ahmad dekat dengan Pak HT?
Sejak sama-sama di Partai Nasdem.
Dan setelah 7 tahun, Ahmad digadang sebagai orang yang bertanggung jawab mempopulerkan Perindo.
Dan yang terakhir ada Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Yang bangga dengan keterwakilan wanita tertinggi di antara 14 partai politik lainnya.
PSI diketuai oleh Grace Natalie, seorang mantan jurnalis yang juga merupakan ketua umum partai politik termuda di Indonesia.
Dan PSI memang identik sebagai partai bagi para milenial.
Karena anggotanya yang usianya terbilang masih muda dan juga masih anak baru dalam kancah perpolitikan Indonesia.
PSI resmi didaftarkan di Kemenkumham sejak tahun 2016 dan menjadikan Raja Juli Antoni sebagai sekretaris jenderalnya.
Sedangkan mantan jurnalis Isyana Bagus Oka sebagai Ketua DPP PSI.
PSI dipastikan akan memberikan dukungan partainya kepada Joko Widodo pada pemilu Presiden 2019 mendatang.
Walau demikian, sebelumnya PSI
Mendukung penghapusan presidential threshold dari Undang-Undang Pemilu karena menganggap
Semua orang seharusnya memiliki kesempatan yang sama untuk maju mencalonkan diri sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dan itulah sekilas profil 4 partai politik baru yang akan bertanding pada pemilu tahun depan.
Perdalam informasi Anda tentang partai politik yang akan ikut nantinya dan juga kader-kadernya sebelum Anda menentukan pilihan.
Karena pilihan Anda inilah yang nantinya akan menentukan nasib bangsa ini.
Mumtazah Chatraningrat untuk CNN.